Kita ke informasi lain, kantor Bea Cukai Tanjung Perak Surabaya mengamankan 4 kontainer asal Kanada yang menyelundupkan sampah ke Indonesia.
Sampah-sampah sisa konsumsi tersebut tercampur dalam bahan baku kertas bekas yang diimpor sebuah perusahaan.
Kontainer yang diamankan ini bukan gelombang pertama penyelundupan sampah ke Indonesia.
Sampah-sampah dari luar negeri telah bertahun-tahun masuk ke Indonesia dan berasal dari 35 negara Eropa, Amerika, Australia, dan juga beberapa negara Asia.
Sampah impor dari puluhan negara ini terlanjur menumpuk dan juga tersebar di sedikitnya 3 kabupaten di Jawa Timur.
Berikut liputan tim CNN Indonesia mengenai sampah impor ilegal di Jawa Timur.
Empat kontainer asal Kanada ini diperiksa dan diamankan kantor Bea Cukai Tanjung Perak Februari 2019.
Dalam manifest disebutkan isi kontainer adalah bahan baku kertas bekas yang dipesan sebuah perusahaan kertas di Gresik.

Kontainer ini tidak hanya memuat bahan baku kertas bekas, tapi juga sampah.
Pengiriman sampah yang dicampur bersama kertas bekas termasuk pelanggaran undang-undang dan sulit terdeteksi.
Apalagi impor kertas bekas tersebut sudah memenuhi persyaratan dan mencantumkan laporan surveyor serta mendapatkan persetujuan impor.
Dalam kondisi normal, impor seperti ini tidak akan menjalani pemeriksaan fisik.
Pemeriksaan fisik baru dilakukan jika ada catatan khusus atau informasi intelijen.
kertas bekas ini tidak hanya memiliki kertas bekas tetapi juga memiliki kertas yang berbeda
Ke negara pengirim sebagai bentuk komitmen Indonesia menolak impor sampah. Yang menjadi pertanyaan adalah, apakah 4 kontainer yang terungkap memuat sampah ini adalah yang pertama diselundupkan masuk Indonesia? Untuk mendapatkan jawabannya, saya mencoba mengkonfirmasi ke perusahaan pengimpor, PT AS. Saya mencoba bersurat dan menghubungi beberapa
Kontak, tapi saya hanya bisa masuk sampai pos keamanan. Tidak ada tanggapan atas surat maupun pesan singkat saya sebelumnya. Namun sebenarnya tidak sulit mencari jawaban atas pertanyaan tersebut, karena jawabannya tersebar hampir merata di desa sekitar perusahaan. Sampah-sampah asing jenis sisa
Konsumsi seperti plastik, kaleng, kemasan mudah ditemui di beberapa dusun dan desa di Kabupaten Gresik. Melihat sampah dari berbagai negara seperti ini sudah jelas 4 kontainer berisi campuran sampah yang diamankan Bea Cukai Tanjung Perak pada Februari.
Bukanlah yang pertama masuk Indonesia. Sebuah organisasi non-pemerintah, Ecoton, bahkan telah mengaudit dari negara mana saja sampah-sampah ini berasal. Andreas merupakan koordinator tim brand audit sampah impor. Di antara sampah-sampah yang diaudit asal negaranya oleh Ecoton, saya dengan mudah bisa
Mengidentifikasi asal sampah-sampah ini. Ada sisa kemasan produk dengan merek yang terbaca jelas, plat nomor kendaraan, bahkan uang. Dibantu beberapa relawan, proses audit dilakukan hampir setiap hari. Tujuannya sederhana.
Mencari bukti sebanyak-banyaknya bahwa sampah-sampah ini bukan tanggung jawab Indonesia. Oh, pekerja Itu USB. Itu Nah, ini salah satu produk dari US. Ini kalau lihat ada lagi mungkin ini ada produk dari Kanada. Jadi kalau kita mau berspekulasi apakah ini langsung dari negaranya atau memang diimpor dan dipasarkan di sini, sebenarnya kelihatan karena kalau dipasarkan atau diimpor dan dipasarkan di sini ada distributornya siapa, keterangannya dan sebagainya lengkap. Tapi ini polos, tidak ada. Jadi sangat mungkin ya Mas, ini plastik ini atau kemasan ini asalnya langsung dari sana atau gimana Mas? Ya. Bisa sampai sini. Ini sampah-sampah ini yang kita sebut sampah selundupan yang
Oleh negara-negara maju yang mereka notabene merasa sudah melakukan sesuatu kegiatan di sampahnya, ternyata sampah mereka didamping ke tetangga-tetangga sebelahnya. Sampah-sampah ini merupakan sisa konsumsi, berbagai kemasan plastik, kaleng, bahkan barang bekas termasuk dalam sampah selundupan ini. Sebagian memang masih bernilai ekonomi dan bisa didaur ulang. Namun sebagian sampah lainnya butuh waktu sangat lama untuk terurai dan
Berpotensi mengancam lingkungan. Audit yang dilakukan Ecoton sejak Maret 2019 telah mengungkap sampah-sampah ini berasal dari sedikitnya 35 negara. Amerika Serikat menjadi negara asal yang paling dominan, diikuti negara-negara Eropa, Australia, Kanada, Selandia Baru, dan beberapa.
kertas bekas ini tidak hanya memiliki kertas bekas tetapi juga memiliki kertas yang berbeda
Pengawasan pemerintah tampaknya harus lebih cerdik mendeteksi para penyelundup sampah. Sampah impor dari puluhan negara terlanjur menumpuk. Dari yang sudah terdeteksi, sampah-sampah ini tersebar sedikitnya di 3 kabupaten di Jawa Timur, yaitu Sidoarjo, Mojokerto, dan Gresik. Pembiaran akan membawa masalah baru, yaitu biaya pemulihan lahan, belum lagi risiko kerusakan lingkungan. Yogi Tujuliarto, Fikri Adin, Jawa Timur.